Kementerian Tenaga Kerja tengah melakukan finalisasi berbagai hal terkait bantuan subsidi upah dalam rangka bantalan sosial kenaikan harga BBM.
Salah satunya tentang aturan dan konsolidasi lintas instansi untuk pendataan dan penyaluran.
Menteri Tenaga Kerja Ida Fauzia di kantor Kementerian Tenaga Kerja dan Transmigrasi pada Rabu siang menjelaskan,
Pihaknya sedang memvalidasi data BPJS Ketenagakerjaan dan PT Pos Indonesia sebagai penyalur bantuan subsidi upah.
Bantuan subsidi upah ini menyasar 16 juta tenaga kerja dengan gaji di bawah 3,5 juta rupiah.
Dana itu akan disalurkan bagi mereka yang bukan anggota TNI Polri serta penerima kartu prakerja.
Sedang dalam proses memfinalisasi berbagai hal.
Pertama soal regulasi, kami sedang menuntaskan peraturan Menteri Ketenagakerjaan.
Kami juga harus sedang menyiapkan mengkonsolidasikan data di BPJS.
Karena harus kami padankan dengan TNI, Polri, dan ASN.
Karena mereka yang menerima ini adalah bukan TNI Polri, bukan ASN, dan bukan penerima program PKH.
Serta program Kartu Prakerja.
Kemudian kami juga harus mengkonsolidasi dengan bank-bank penyalur, dalam hal ini Bank Himbara.
Dan kami akan menjajaki untuk tahun ini kerjasama dengan PT Pos Indonesia untuk ikut menyalurkan.